Penerapan pembatasan sosial berskala besar PSBB DKI Jakarta pertanggal 10 April.
Berdampak pada penyesuaian operasional KRL Jabodetabek.
Operasional kereta dimulai jam 5 pagi hingga jam 6 sore.
Selain kewajiban memakai masker dan pengecekan suhu tubuh.
Untuk menghindari penyebaran COVID-19 semakin meluas,
Di dalam kereta juga telah diberi tanda larangan.
Hingga kapasitas kereta yang dibatasi maksimum 60 orang.
demi penerapan physical distancing. Saya wira swasta. Wira swasta. Tidak bisa dikerjakan di rumah atau emang harus Kadang saya atur seharusnya sih hampir setiap hari, tapi karena sedang ada corona begini saya atur bisa 3 hari sekali atau 4 hari sekali gitu untuk kenyamanan ya. Intinya seperti itu. Alhamdulillah untungnya ada transportasi kereta yang bisa.
Saya, kebetulan saya tinggal di Depok, jadi saya nggak usah bawa kendaraan terlalu jauh gitu.
Sementara itu, PSBB di kawasan Bogor, Depok, Bekasi.
Mulai berlangsung Rabu pagi.
Mengantisipasi lonjakan penumpang di dalam KRL.
Lima kepala daerah di kota-kota tersebut mengusulkan.
Agar operasional KRL dihentikan selama pelaksanaan PSBB.
Ini saya menginspeksi pelaksanaan PSBB di seluruh wilayah, termasuk Kabupaten Bogor.
Ke Kota Bogor, Kabupaten, setelah ini saya ke Depok.
Lanjut Kota Bekasi dan Kabupaten.
Secara umum masih baik, ya, berlangsung dengan lancar.
Kereta api yang ke Jakarta juga kapasitas sudah berkurang.
Jaga jarak juga diperhatikan.
Tapi karena di Jakartanya kantornya masih pada buka.
Maka memang pergerakan ini masih belum maksimal penurunannya.
Sebelumnya, Gubernur Jawa Barat Ridwan.
Kamil mengaku telah melaksanakan rapat dengan PT Kereta Komuter Indonesia.
Terkait rencana pemberhentian operasional KRL Jabodetabek selama masa PSBB.
Menurutnya, pelaksanaan uji coba penyetopan operasional KRL.
Menunggu penerapan PSBB di Tangerang Raya.
Yang akan dimulai pada 18 April mendatang.
Merespon hal tersebut,
Manager External Relation PT KCI Adli Hakim menyebut,
Tengah dilakukan pembahasan dengan para pemangku kepentingan.
Operasional KRL masih normal ya.
Karena memang permintaan-permintaan tersebut dari para kepala daerah tentu sudah kami ketahui.
Nah, saat ini masih dalam tahap dibahas oleh para stakeholder terkait ya.
Baik itu kementerian maupun juga para pemerintahan di daerah yang menerapkan PSBB.
Sehingga untuk hari ini, selama masih dalam masa pembahasan,
Kami diberikan arahan untuk tetap beroperasi seperti jadwal yang ada.
Sejak berlakunya PSBB di DKI Jakarta. Jadi.
Penerapan PSBB di Jakarta berlangsung hingga 23 April.
Sedangkan area Bogor, Depok, dan Bekasi hingga 28 April mendatang.
Namun seluruh wilayah ini bisa diperpanjang waktunya jika diperlukan.